Kecaman terhadap capres kubu Republik Donald Trump masih berlanjut saat ia berkampanye di negara bagian Arizona.
Para pengunjuk rasa menutupi jalan di Fountain Hills dengan mobil dan membawa spanduk yang berisi hinaan terhadap Donald Trump.
Menurut pihak otoritas tempat, setidaknya 3 orang ditahan.
Saat ini Donald Trump sedang berkampanye di kota Tucson, Arizona.
Di mana kampanye Trump sebelumnya diinterupsi oleh berbagai pengunjuk rasa yang tidak menyukainya.